Video Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di pertandingan final Piala Presiden Sabtu malam kemarin viral di media sosial.
Hal tersebut karena Gubernur Anies terlihat dilarang oleh pasukan pengaman Presiden untuk ikut bersama rombongan Presiden Jokowi menyerahkan piala kepada tim Persija Jakarta.
Saat hendak menyerahkan trofi kepada tim juara Persija Jakarta, Presiden Joko Widodo turut didampingi oleh sejumlah menteri Kabinet Kerja dan beberapa politikus Senayan.
Mengikut dari arah belakang, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berjalan mendekati rombongan Presiden Jokowi.
Namun, langkah Anies terhenti setelah dihampiri oleh dua orang anggota Paspampres.
Keinginan Anies naik ke podium untuk memberikan selamat kepada para pemain Persija Jakarta gagal.
Dan Anies pun kembali ke bangku penonton.
Meski gagal menyapa langsung para pemain Persija Jakarta di Stadion Gelora Bung Karno.
Melalui Twitternya, Anies Baswedan.
Mengucapkan terima kasih kepada Presiden Joko Widodo karena telah mengadakan kompetisi Piala Presiden 2017.
Anies juga mengucapkan terima kasihnya kepada pihak penyelenggara dan tim Bali United karena telah menghadirkan pertandingan yang seru.
Berbeda dengan Anies, Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah menilai pemerintah perlu memberi penjelasan terkait tidak diundangnya Anies saat penyerahan Piala Presiden.
Melalui akun Twitternya, Fahri juga mempertanyakan sejumlah pejabat.
Yang dinilainya tak jelas, namun ikut mendampingi Presiden Jokowi.